Dina, aku ini penipu. Jadi aku tahu semua akal bulus dari kamu. Kamu ingat siapa yang mengajarkan kamu?
Kamu menjadi penipu? Hah? Itu aku. Jadi semua yang ada di pikiran kamu bisa aku ketahui. Mas, Mas, jangan, Mas. Aku akan penuhi semua keinginan.
Mas, semuanya. Tapi aku mohon jangan hancurkan hidup aku lagi, Mas. Mas, jangan, Mas.
Oke, kamu boleh mempertahankan anak ini.
Asal kamu tetap memberikan aku uang.
Apa salahku ya Allah?
Ampunilah dosa hamba, ya Allah.
Hamba telah melakukan dosa.
Hamba telah menyakiti perasaan istri hamba, ya.
hamba tidak bisa
Hamba tidak bisa membahagiakannya, ya Allah.
Apa yang harus hamba lakukan?
Untuk menebus semua kesalahan ini, ya Allah.
Hamba mohon kepadamu.
Tolong jangan pisahkan hamba dengan istri hamba, ya Allah.
Hamba sangat mencintai istri hamba ya.
tidak ada yang bisa dikawal
Aku tahu sekarang kamu ada di mana, Dina.
Ya, Non.

Tapi juga aku.
Kamu kalau lelet kayak gini kerjanya, kamu bisa aku pecat.
Jangan, jangan, maaf.
Jangan, jangan, jangan.
Saya mau ke rumah sakit.
Hah, enak juga ya jadi orang kaya.
Pantes aja si Dini betah.
Enggak.
ya udah aku mau pergi nih

Masa itu Mas Arya sih?
Dia nggak mungkin udah keluar dari penjara.
Pasti aku cuma parno.
Ntar kalau aku jantungan terus kenapa-napa sama anak aku.
Kamu mau tanggung jawab? Maaf.
Non, nggak sengaja, Non.
Ini Non tasnya, Non.
Saya nggak jadi ke rumah sakit.
Apa benar itu tadi Mas Arya?
Dari mana dia tahu aku di sini?
Apa dia lihat pemberitaannya Mas Aldo ya?
Ini Non, ada bingkisan, Non.
Nggak tahu, Non.
Siapa yang kirim?
ini di jakarta

muh generated majid
Benar, Arya.
Akhirnya kamu datang juga, Dina.
Kamu kaget melihat aku sudah bebas.
Baru numpang sebentar sama saudara kembar kamu.
Kamu sudah menjadi seperti ini.
Baik juga ternyata dia.
Mau menerima kamu kembali.
Ternyata anak ini nggak jadi kamu gugurin.
Kamu cuma mau uang, kan?
Jangan pernah muncul di hadapan aku lagi ataupun di rumah itu.
Hei, udah berani kamu sekarang mengancam aku?
Jangan-jangan kamu tidak menggugurkan anak ini.
Karena kamu ingin memberitahu bahwa dia adalah anak dari suaminya Dini.
Aku ini penipu.
Jadi aku tahu semua akal bulus dari kamu.
Siapa yang mengajarkan kamu menjadi penipu?
Jadi semua yang ada di pikiran kamu bisa aku ketahui.
Mas, Mas, jangan, Mas.
Aku akan penuhi semua keinginan kamu, Mas.
Aku mohon jangan hancurkan hidup aku lagi, Mas.
Mas.
Kamu boleh mempertahankan anak ini.
Asal kamu tetap memberikan aku uang.
Kalau tidak, akan aku bongkar semua kebohongan kamu.
Bahwa ini adalah anakku.
Bagus, aku senang kamu menjadi seperti itu.
Kayaknya ada di kamarnya, Tuan.
Bilangnya sih lagi nggak enak badan.
Lebih baik kamu lihat keadaannya, Mas.
Udahlah, gak apa-apa.
Mungkin dia lagi pengen istirahat.
Aku ingin makan berdua sama kamu.
Dia itu sedang mengandung anak kamu.
Kamu nggak bisa diem-diemin dia kayak gini terus.
biasanya kamu selalu ada di sini mas
Biasanya kamu selalu ada di sini, Mas.
Biasanya kamu selalu menemani aku tidur.
Ini akan lebih bagus kalau kamu yang memakainya, sayang.
Makasih ya, sayang.
Mudah-mudahan pernikahan kita bisa kekal.
Dan cinta kita.
Tidak terpisahkan sampai maut memisahkan.
Kenapa harus aku yang mengalami ini, ya Allah?
Tidak ada satu orang pun yang ingin pasangannya direbut.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
hantar anak kami ke rumah